Seperti yang telah diberitakan, Menteri Pemuda dan Olahraga yang baru dilantik Dito Ariotedjo mengungkap programnya.
Akan fokus memajukan kualitas pemuda dan olahraga Indonesia.
Hal ini disampaikan Menpora setelah acara serah terima jabatan dari PLT Menpora yang juga Menko PMK Muhadjir Effendy.
Menpora Dito Ariotedjo mengatakan fokus terkait kepemudaan adalah meningkatkan kreativitas anak-anak muda.
Khususnya dalam sektor kewirausahaan.
Sementara dalam sektor olahraga, Menpora akan terlebih dahulu fokus untuk menyiapkan keberangkatan kontingen SEA Games pada Mei mendatang.
Menpora akan menangani sejumlah event olahraga yang akan digelar di Indonesia.
Dan memastikan menjalankan pesan Presiden Joko Widodo, yaitu meningkatkan SDM olahraga.
Mulai dari tingkat sekolah, desa hingga profesional.
Kita akan fokus kepada persiapan keberangkatan kontingen ke SEA Games.
Dan selanjutnya dalam waktu tidak lama lagi.
Udah banyak event-event yang akan diselenggarakan di Indonesia.
Dan Bapak Presiden memang meminta untuk dikencangkan, dimasifkannya.
Adanya liga-liga di tingkat pendidikan sekolah dari SD sampai kuliah.
Dan juga di tingkat kedaerahan itu desa.
Jadi kita bikin liga antar kampung, cabor-cabor yang memang digemari oleh rakyat di bawah.
Dan juga untuk penundaan yang paling cepat adalah.
Kita akan langsung menggerakkan Youth Creative Hub.
Di beberapa titik.
Itu untuk pengembangan anak-anak muda Indonesia.
Dalam sektor kewirausahaan dan juga profesionalitas.